Gubernur Jawa Tengah telah mengonfirmasi ada satu pasien suspek cacar monyet yang dirawat di salah satu kota di Pantura.
Fakta ini membuat masyarakat harus waspada, apalagi diketahui suspek cacar monyet tidak bepergian ke luar negeri.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Muhammad Syahril, jurubicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, dan Tri Yudis Miko, epidemiolog dari Universitas Indonesia.
Halo, selamat malam Pak Syahrir, selamat malam Pak Miko.
Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam semuanya, salam sehat.
Salam sehat. Saya akan pertama akan ke Pak Syahrir dulu yang pertama.
Pak Syahrir, boleh diinformasikan bagaimana kondisi terbaru dari suspek yang ada di kawasan Jawa Tengah?
Dan apa penjelasan Kementerian Kesehatan mengenai fakta bahwa suspek tidak pernah bepergian ke luar negeri sebelum dinyatakan memiliki gejala cacar monyet?
Oke, terima kasih.
Memang ini ada satu pasien sosial yang sedang dirawat di salah satu rumah sakit di Jawa Tengah.
Saat ini dalam masa investigasi untuk dilakukan pemeriksaan lanjut.
Nah, pemeriksaan yang dilakukan ada dua, Mbak ya.
Satu adalah usapan atau suap dan tenggorokan.
Yang kedua adalah swab atau pengambilan sampel yang ada di tempat-tempat cacarnya. Ya. Nah, ini.
Yang baru keluar hasil yang tadi katanya disampaikan oleh Gubernur Jawa Tengah, yaitu hasil swab hidung dan tenggorok. Nah, untuk yang swab di cacar itu baru dilakukan pemeriksaan dan tunggu kita hasil. Jadi tetap kedua sampel ini kita periksa dan ya hasilnya bersahabat ini. Nah, dalam masa isolasi ini tentu saja pasiennya ditangani sesuai dengan keadaan pasiennya dan kemungkinan kalau ada penyakit yang lain. Nah, kaitannya tadi kemungkinan penularan bukan dari PPLN, pelaku perjalanan luar ini dalam kajian kita nanti akan kita dalami apakah betul pasien tidak kontak kepada salah satu atau dari kepergian yang ada kemungkinan cacar monyet. Coba. Iya, saya ke Pak Miko. Pak Miko, kalau kita kan sudah punya pengalaman ya, lebih dari 2 tahun kita berhubungan atau kontak dengan pandemi, dengan virus COVID-19.

jadi tetap kedua sampel ini kita periksa dan hasilnya kita berkata
Ya, sebelumnya saya ingin menambahkan.
Jadi penularan pertamanya adalah melalui kontak langsung atau kontak tidak langsung.
Kontak tidak langsung adalah mungkin seseorang yang sudah positif.
Handuknya, spray, barang-barang dia kemudian dipegang oleh orang lain.
Kemudian memang droplet ada, tapi jangka waktu yang lama, Mbak.
Makanya kita utamanya adalah kontak langsung.
Nah, kemudian bagaimana kesiapan Kementerian Kesehatan?
Sejak awal diumumkan oleh WHO tanggal 6 Mei yang lalu.
Hanya yang tanggal 23 ya. Sudah.
Ya, memberikan peningkatan kewaspadaan di pintu masuk.
Ya, negara kita, kemudian memberikan edukasi, informasi dan sosialisasi ke masyarakat.
Pemerintah daerah, kemudian dinas kesehatan.
Dan juga menyiapkan fasilitas pelayanan kesehatan.
Puskesmas, rumah sakit, dan terakhir kita menyiapkan bagaimana untuk melakukan pemeriksaan laboratorium.
Dan saat ini ada dua laboratorium yang sudah kita siapkan.
Itu di KPK atau Litbangkes Kementerian Kesehatan.
Yang kedua di IPB Bogor.
Dan insya Allah dalam waktu dekat Pak Menteri Kesehatan sudah siapkan 8 lagi.
Sehingga ada 10 untuk laboratorium deteksi.
Nah, tentu.
Saja sejak 23 Juli ya Pak Miko ya.
Kita lebih meningkatkan ini.
Nah, cuman kami ingin menyampaikan ke masyarakat.
Karena kita sudah menyiapkan semuanya.
Baik itu maupun kesempatan.
Apabila ada pasien yang positif.
Tadi kalau Pak Syahrir mengungkapkan bahwa.
Ada sejumlah laboratorium.
Tapi kalau mengingat penularannya juga.
Kita lihat kasus di luar negeri.
Penularannya juga cukup masif.
Seberapa capable jumlah laboratorium dengan kebutuhan akan screening?
Mengenai cacar monyet ini di lapangan sendiri, Pak?
Untuk sementara ini, karena kita juga belum ada kasus ya Pak Miko.
Dan menyiapkan dua dan kita anggap ini cukup untuk awal ini.
Memang pasien membutuhkan semuanya.
Dan kita tambah 8 jadi 10.
Dan mudah-mudahan 10 ini sudah sangat cukup.
Untuk membuka laboratorium deteksi gas ini.
Baik, ada 10 laboratorium yang bisa digunakan.
Untuk mendeteksi cacar monyet atau suspek cacar monyet.
Pak Miko, selain soal penyediaan laboratorium.
Apa saja yang sebenarnya harus diantisipasi?
Yang harus disiapkan oleh pemerintah?
Ya, jadi menurut saya penyakit ini zoonosis ya.
Kita harus pakai pendekatan One Health.
Artinya kalau lakukan investigasi.
Juga Kementerian Pertanian harusnya ikut dalam investigasi tersebut.
Jadi kalau itu kasus indeks, maka kasus pada monyetnya harus ditemukan begitu.
Jadi harus ditentukan.
Monyet yang terinfeksi cacar monyet.
Jadi menurut saya nggak mungkin orang itu.
Dengan sendirinya kena cacar monyet.
Dari mana dia?
Jadi harus diinvestigasi bersamaan dengan pertanian.
Kementerian Kesehatan menginvestigasi pada orangnya.
Kementerian Pertanian menginvestigasi pada monyetnya.
Jadi kalau itu ditemukan baru akan.

Cacar monyet dan tidak ditemukan sumber penularannya.
Berarti kasus itu terjadi dengan sendiri.
Jadi kemungkinan dia tertular pada monyet kalau dia tidak keluar negeri.
Atau ada orang lain yang ke luar negeri, bukan dia.
Jadi kalau itu artinya dia bukan kasus indeks.
Dia adalah kasus primer atau kasus sekunder.
Itu lebih berbahaya lagi begitu.
Jadi artinya orang yang sakit tersebut.
Yang kalau dia konfirmasi cacar monyet.
Itu merupakan kasus primer atau sekunder.
Jadi menurut saya investigasinya harus besar-besaran. Gitu.
Dari kasus tadi atau kasus indeks yang bukan dari hewan.
Itu harus diinvestigasi dan harus ketemu.
Sampai masa penularan cacar monyet tersebut.
Menurut saya kalau ketemu lalu diisolasi.
Kemudian jangan sampai menularkan kepada orang lain. Begitu.
Ini investigasinya harus menyeluruh.
Terakhir Pak Syahrir, tadi Pak Miko menyatakan bahwa ini harus ada kerjasama.
Karena penularannya tidak hanya manusia ke manusia.
Tapi juga dari monyet ke manusia.
Apa?
Apakah ada rencana untuk seperti kata Pak Miko tadi?
Melakukan kerjasama dengan kementerian terkait untuk melakukan investigasi yang komprehensif?
Ya, saya kira sangat betul.
Jangan sampai itu.
Jadi kebetulan kita kan menjadi presidensi G20 ya.
Satu utamanya.
Karena di situ menggabungkan bagaimana sinergisitas.
Antara kesehatan manusia, kesehatan hewan, dan lingkungan.
Karena ketiga sangat berpengaruh.
Monkeypox, ada hepatitis.
Dan kalau kita lihat PMK.
Tapi beberapa daerah yang membuat kita khawatir.
Maka memang kita sudah harus berpikir komprehensif.
Yaitu pemerintah daerah dengan dinas-dinas yang terkait.
Bagaimana One Health ini, kesehatan manusia, kesehatan hewan.
Semuanya bisa.
Sehingga perlu untuk kewaspadaan ini.
Mungkin.
Masa pandemi COVID yang masih naik.
Ini, ya, kemudian ada varian baru.
Tetap waspada yang ketat ya.

adalah mengambil alih dari kesehatan manusia
Kewaspadaan yang satu sama lain.
Yaitu melalui PHBS.
Katanya bersih sehat.
Kemudian protokol kesehatan yang
Kita tingkatkan disiplinnya dan pengawasannya.
Dan juga untuk adalah vaksinasi.
Khusus ini.
Kewaspadaan bagi masyarakat adalah.
Kalau ada binatang tikus.
Ada gejala.
Cacar monyet.
Maka perlu keadaan untuk.
Tidak.

Saya kira itu, Mbak. Mudah-mudahan tetap tenang karena jadi sudah siapkan dengan.
Baik, intinya tetap ya.
Jika ingin sehat.
Harus jaga kebersihan.
Dan juga menerapkan protokol kesehatan.
Untuk menghindarkan kita dari segala macam penyakit.
Terima kasih para narasumber.
Bapak M. Syahril.
Jurubicara Kementerian Kesehatan RI dan.
Terima kasih sudah bergabung.
Bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih, Mbak Dian.
Terima kasih, Pak Syarif.